Warga Desa Kaliwungu, Kecamatan Kedung Reja, Cilacap, Jawa Tengah.
Hanya bisa mengintip dari dalam rumah dan merekam aksi perampokan.
Yang terjadi di sebuah toko pada Senin siang.
Sebagian warga lagi, khususnya kaum pria, berusaha mendekati toko.
Hingga para perampok terlibat perkelahian dengan korban.
Usai menembak dua orang, para perampok meninggalkan lokasi.
Namun, saat warga berusaha menolong kedua korban, tak disangka.
Perampok kembali datang dan kembali menembakkan senjata api.
Hingga membuat warga ketakutan.
Selanjutnya, para perampok mengambil sejumlah barang dari dalam toko.
Dan belakangan diketahui mengambil uang sekitar
Juta rupiah, satu ponsel dan komputer rekaman CCTV.
Salah satu warga yang ditemui di lokasi pada Senin malam.
Yang juga saksi mata menuturkan saat kejadian dirinya sempat melempar batu.
Ke arah perampok yang diduga berjumlah tiga orang.
Kasat Reskrim Polres Cilacap Kompol Guntar Arif Setioko yang ditemui Senin malam menuturkan.
Polisi telah melakukan olah tempat kejadian perkara dan mengamankan beberapa selongsong peluru.
Kejadian perampokan di agen Briling Kedungreja, saat ini tim masih memburu yang diduga sebagai pelaku.
Untuk kami kejar dan kami tangkap.
Sementara kedua korban yakni Nasirun pemilik toko dan Gunawan warga yang berusaha menolong mengalami.

Sidareja, Cilacap. Tim Liputan CNN Indonesia.